Lagi ada di sini. Om Roy kena stroke. Kena stroke. Ya Allah, Mas Roy.
Kenapa ini semua bisa terjadi, Mas?
Kamu yang sabar ya, Mas ya.
Ini semua cobaan dari Allah.
Aku cuma mau bilang.
Kalau Mona adalah putri anak kita.
Putri belum meninggal, Citra.
Dia masih hidup dan sekarang menjadi Mona.
Sebelum kamu kena serangan stroke.
Kamu ingat siapa pelakunya?
Kamu tahu kan?
Tolong jangan bilang kalau pelakunya adalah Clara.
Nanti mama makin shock dan makin sedih.
Aku gak akan bilang kalau pelakunya adalah Clara.
Mona Raja siapa pelakunya kalian tahu kan?
Kami belum tahu, Tante.
Masih dalam penyelidikan polisi.
Ya udah gak apa-apa.
Mending kalian pulang aja.
Biar tante yang jagain Om Roy di sini.
Kok Clara ikut jagain papa?
Udah gak apa-apa.
Tante bisa kok jaga Om Roy sendiri.
Lagi pula Clara kan juga nggak bisa diandelin.
Tante sendiri aja gak apa-apa.
Aku anterin kamu pulang ya.
Kamu harus istirahat.
Apa yang dibilang Raja itu benar.
Lebih baik kamu pulang dulu ya.
Biar aku sama Citra yang ngejagain Om Roy di sini. Makasih ya, Dewa ya. Kamu baik banget. Sama-sama, Tante. Takutnya kalau kamu kecapean, nanti kamu sakit.
Kamu istirahat.
Itu ada apa ya? Mendingan sekarang kamu bantuin.
Takutnya nanti Diego.
Ayo, ayo.
Tunggu.
Aku mohon kamu harus selamatin Raja.
Raja? Enggak, oh nggak mau.
Udahlah, gini. Ini semua tuh salah Clara.
Jadi jangan salahin aku, oke?
Raja, Raja bangun dong Raja.
Raja, kamu jangan tinggalin aku dong, Raja.
Ini bukan maksud aku, Raja.
Kita harus bawa ke rumah sakit sekarang.
Raja, jangan tinggalin aku, Raja.
Ampun, ini semua tuh salah Diego.
Bukan salah aku, Raja.
Gimana, dok? Ada luka dalam yang cukup parah.
Dan sangat.
Diperkirakan pasien meninggal dalam perjalanan ke rumah sakit.
Jadi sudah terlambat. Dok, dokter, dokter pasti masih bisa untuk selamatin Raja. Dokter, dokter, Raja, dokter. Raja.